Ke informasi berikutnya, perampokan di tempat ramai kembali terjadi setelah sebelumnya ada wanita tewas akibat penjambretan di jalan raya.
Di kawasan Cempaka Putih, kini nasib naas kembali menimpa seorang wanita warga Tangerang.
Wanita tersebut tewas ditembak dan ditusuk oleh dua orang perampok yang ingin mencuri motor dan tasnya.
Inilah suasana di Jalan Rasuna Said, Pakojan, Tangerang saat setelah kejadian perampokan terjadi.
Seorang wanita yang tengah hamil terluka parah setelah menjadi korban perampokan yang dilakukan oleh dua orang laki-laki.
Peristiwa yang terjadi sekitar pukul 7 malam di jalan yang ramai ini bermula saat wanita yang bernama Saripah.
Tengah menunggu suami dan anaknya membeli pulsa di salah satu kios.
Wanita tersebut kemudian dihampiri dua orang perampok yang berniat mengambil sepeda motor dan tasnya.
Korban yang mengetahui aksi perampok tersebut sempat berusaha mempertahankan barang miliknya.
Kemudian menembak dan menusuk korban hingga terluka parah.
Usai melukai korban, para perampok yang sempat mendapat perlawanan dari warga melarikan diri, meninggalkan pistol mereka di lokasi kejadian.
Korban sempat dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang, namun nyawanya tak tertolong.
Polisi kini masih mengejar dua pelaku perampokan tersebut.
Kalau dari perlawanan tadi si ibunya sempat main tarik-tarikan.
Nggak tahu kenapa sih.
Dari awal sih motor udah dapet kan.
Cuma karena ibunya ngeliat noleh ke belakang.
Itu dia ngelihat motornya diambil, nah ditarik-tarikan.
Mungkin si perampoknya panik kayaknya dia.
Jadi akhirnya itu si begalnya itu main tembak aja.
Spontanitas juga kayaknya dia ya.
Karena panik, karena ini jalur akses itu cukup rame.
Dan itu yang mungkin karena pasir tembakan tadi sebelumnya belum jatuh.
Itu ditusuk pakai pisau.
Menyikapi aksi kejahatan jalanan yang mulai marak.
Operasi pemberantasan gencar dilakukan kepolisian.
Di Jakarta, Polsek Metro Penjaringan menangkap dua jambret yang kerap beraksi di wilayah Jakarta Utara dan Jakarta Barat.
Dua tersangka beraksi dengan modus memepet dan merampas barang-barang berharga milik penumpang sepeda motor.
Di Jakarta Utara, seorang pelaku penjambretan ditangkap warga setelah berusaha menjambret seorang ibu di Rumah Sakit Umum Daerah Koja.
Pelaku diketahui berjumlah dua orang menggunakan sepeda motor.
Seorang penjamret berhasil kabur.
seorang penjamret berhasil kabur